Ayo tenang, tenang, tenang. Udah.
Udah, kamu udah gak apa-apa.
Tenang, tenang.
Ya. Ya, gak apa-apa kan?
Makasih ya udah nyelamatin aku.
Ya elah, malam mingguan sendirian lagi.
Takut banget perasaan.
Malam mingguan sama saya aja deh. Aduh.
Aduh, apes banget sekali ada yang ajak ke malam mingguan.
Ya ampun, Bu.
Nakut-nakutin aja, kirain yang serem-serem itu.
Katanya mau ditukar, dibeliin yang baru. Udah apa belum?
Ya, besok ibu ke tukang ranjang ya.
Nah, begitu dong.
Kalau belum juga mending saya pindah kosan, Bu.
Jadi saya ke kamar ibu ya, mau istirahat.
Bikin ranjang dari peti mati.
Namanya juga capek, Pak.
Bang Somad, saya butuh ranjang nih, ada nggak?
Kebetulan baru bikin tuh.
Wah, pas nih. Berapa duit, Bang?
Duh, mahal amat. Duit saya kan nggak ada segitu.
Ambil aja, Bu.
Nggak apa-apa daripada ranjang ada di sini lagi.
Ini duitnya, Bang.
Antar ke rumah ya, Bang.
Saya tunggu sekarang.
Makasih, Bu.
Laku juga ranjang.
Ini ranjang lu siram ya, kayak ada airnya.
Bang Somad, langsung dibawa ke dalam aja ya.
Ini ranjangnya udah.
Baru spraynya juga.
Istirahat bisa nyaman lagi.
uh palace market kan
wah akhirnya gue istirahat bisa nyaman lagi nih

Balas kebaikan.
Kamu. Mimpi.
Bakal jomblo lagi gue sekarang. Baju gue basah. Celana gue.
Gak mungkin, itu kan cuma mimpi.
Kok berat banget kayak ada yang nemplok nih.
Loh, nggak jadi pergi lu?
Kok kayak yang bawa beban berat gitu sih?
Ini saya juga nggak tahu, Bu.
Punggung saya rasanya berat banget.
Loh, kamu ini gimana sih?
Kan udah dapet ranjang baru.
Harusnya bangun tidur tuh lebih seger.
Ya udah Bu, saya harus berangkat dulu nih.
Teman-teman nungguin soalnya ya.
Kok punggungnya Esa kayak ada yang gelendotin ya?
Lo ketemu sama cewek di sungai.
Lo kebanyakan mimpi tau gak, Sa?
Mending gue cari pacar.
Ya ampun, gue tuh lagi serius.
Nih, yang anehnya lagi ya.
Gue bangun badan gue tuh basah semuanya.
Dan lebih parah dan lebih anehnya lagi.
Punggung gue rasanya berat banget kayak dia nemplokin tau gak?
Yang berat itu jadi jomblo akut.
Ya lu jangan mau jomblo terus lah.
Udah, daripada lo mikir yang aneh-aneh.
Mending gue kenalin ke temen gue.
Siapa tau ada yang nyangkut jadi pacar.
Itu kamu kasih lihat ke teman kamu.
bareng bareng aja ya
Satu, dua, tiga.
Gue cabut duluan ke kosan ya.
Oh, sakit banget.
Istirahat gue.
Kok ada yang aneh ya di belakang Esa?
Aduh, capek banget, aduh.
Itu kan nyanyian yang gue dengar dalam mimpi.
Gak ada orang.
Suara dari mana ya?
Dari bawah?
Sampai jumpa.